Warga Pasuruan, Jawa Timur dikejutkan peristiwa seorang bocah yang menggigit telinga temannya hingga putus.
Kejadian tersebut terjadi pada Selasa sore di sebuah tempat mengaji di Kelurahan Bugul Kidul, Kecamatan Bugul.
Korban yang berusia 13 tahun tersebut kini tengah dirujuk ke Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya.
Kasus gigit telinga ini sedang dalam penyelidikan Polres Pasuruan Kota.
Kalau kami hanya memproses perkaranya, nanti kita libatkan instansi terkait yang saya sampaikan tadi itu.
Yaitu dari Lapas, kemudian dari pegawai sosial.
Apa rekomendasi dari dua instansi itu yang membidangi sesuai kewenangannya.
Nanti kita membuat surat keputusan bersama dan itu nanti kita mintakan penetapan di BN.
Petugas juga mengimbau kepada orang tua agar lebih waspada.
Mengawasi anak-anaknya agar kejadian serupa tidak terulang. Tim.